Ya Allah. Aduh, ya Allah.
aduh ya allah
Aduh, ya Allah, untung aja.
Aduh, gelap banget sih. Mama juga masih pakai kacamata kok ini.

dan ilisnya aku yang pegang ini
Coba kita ke puskesmasnya kemarin ya.
Mau tahu apa yang sebenarnya terjadi.

dia mencari kamu
dan dia mencari kamu
dan dia mencari kamu
Mau tahu kebenarannya.
Karena Sanusi bilang.
Dia mau ke kantor kamu.
Mama juga mau denger Al.
Biar aku dulu yang cari tahu.
biar aku dulu yang cari tau ya
Semua kan juga belum pasti.
Nanti kalau kamu tahu kebenarannya.
Pasti akan kamu.
Kamu jadi cemas sendiri.
Kamu akan kepikiran terus sendiri.
Mama ada di sini.
Kita hadapin sama-sama.
Selamat siang, Mbak.
Siang, Pak.
Saya mau bertemu dengan Pak Aldebaran.
Baik, ditunggu ya.
Saya telepon dulu.
Sekretarisnya Pak Aldebaran.
Permisi, Pak Al.
Suruh masuk aja.
Ah ya, baik.
Kalau gitu saya panggilkan dulu ya, Pak.
Eh, ada Bu Rosa juga di sini, Bu.
Ini barang dari.
Pak Hartawan yang saya ambil dari brankas.
Terima kasih, Pak Sanusi.
Ada yang harus saya lakukan lagi, Pak?
Tidak, udah cukup.
Oke, kalau begitu saya permisi.
Ya, silakan Pak Sanusi.
Sebenarnya apa sih yang kamu mau cari dari barang-barang papa nih?
Aku juga belum tahu, Ma.
Aku mau cari tahu kenapa papa simpen ini semua. Boleh.
Mama cek agendanya. Mama cek ini ya.
boleh mama cek agendanya
Ini di sini juga ya cuman catatan.
Soal kerjaan semua, Al.
Dia selalu detail, papa kamu tuh selalu detail menulis semuanya di sini.
Ma. Ini agenda Papa tahun 92 kan?
Boleh lihat tanggal 23 September nggak, Ma?
Kok mati, Al? Ada apa?
Aku juga gak tahu, Mbak.
Gak apa-apa kok, sebentar lagi paling genset juga nyala.
Tunggu sebentar ya. Ya.
Telepon Felis dulu ya.
Ini lampu kenapa nggak nyala? Genset kenapa?
Kenapa nggak dinyalain gensetnya?
Iya Pak, barusan aja engineering telepon saya.
Katanya ada konsleting.
Makanya semua listrik dipadamkan karena takut kebakaran.
Dan bakal dinyalain lagi setelah semua proses perbaikan selesai.
Ya udah, makasih ya.
Felis bilang katanya ada konslet.
Jadi nggak berani nyalain genset, takut konslet juga, mah.
Yaudah kalau gitu.
Dirapin aja, kita lihat di rumah aja nanti deh.
Tapi ini lantai 20, Ma.
Lift juga pasti mati, nggak mungkin hidup.
Ya lewat tangga darurat aja.
Ya, why not? Nggak apa-apa lah.
Daripada nunggu di kantor kamu, nunggu lampunya nyala bisa 2 jam lagi.
It's so dark, gelap sekali.
Udah di rumah aja.
Kamu udah bisa sama mama.
Udah bisa deket deket mama.
Ini harusnya Nino juga ada di sini.
Kumpul bertiga sama Keisha.
Pasti rasanya indah banget.
Untung tadi Elsa nggak turun dari mobil.
Kalau dia turun, pasti sekarang dia udah ketangkap sama polisi dan pisah dari Keisha.
Tapi Nino berarti udah tahu ya kalau Elsa masih hidup.
Gimana kalau Nino berhasil temukan Elsa di sini?
Bangun sih ya. Mama.
Mama, mama.
Ya Allah.
aduh ya allah
Itu heelsnya dibuka aja.
Pegang bentar.
Aduh, ya Allah.

kau yang pegang ini
dan elsa aku yang pegang ini
Coba kita ke puskesmasnya kemarin.
Pasti kita ketemu sama Elsa, sama bayinya.